Penyaluran bantuan langsung tunai bahan bakar minyak BLT BBM di Surabaya.
Sebenarnya ditargetkan rampung 17 September lalu.
dengan jumlah keluarga penerima manfaat sembilan puluh tujuh sembilan ratus delapan puluh satu
Kemudian pada tanggal itu juga,
Kementerian Sosial memberikan data penerima tambahan BLT BBM Surabaya.

Hingga 22 September siang,
Total sekitar 95% keluarga penerima manfaat telah menerima BLT BBM.
Bagi yang belum, masih bisa mengambilnya di kantor pos terdekat.
Pembayaran door to door juga dilakukan bagi yang sakit, jompo, atau difabel.
Selanjutnya, kantor pos akan melakukan verifikasi data dengan kelurahan.
Untuk mengurangi jumlah sisa.
Dari sisa data sisa itu kan akan kita tracer.
Nah, ketika jumlahnya banyak,
Masih banyak suatu kelurahan atau desa.
Kita akan datang ke tempat tersebut untuk melakukan komunitas.
Pembayaran di komunitas supaya lebih cepat.
Nah, kemudian yang kedua kita dengan cara door to door.
Nanti kita lihat kan mungkin warganya ada yang sakit.
Atau ada yang jompo, ada yang difabel.
Nah, itu kita berkoordinasi dengan kelurahan setempat.
Adapun nominal bantuan yang diberikan untuk keluarga penerima manfaat.
Pada gelombang pertama sebanyak Rp500.000.
Rupiah di antaranya BLT BBM.
Rupiah bantuan pangan non-tunai.
Sementara bagi penerima tambahan hanya mendapat BLT BBM
katanya tiga ratus gitu
Katanya 300.
Untuk buat sembako sama bayar listrik sama air gitu. Ya.

Ya.
Lumayan, Mbak, dapat buat BBM selama BBM naik.
Apalagi selain itu?
300 ribu aja.
Kalau untuk SPP sekolah sih masih kurang, Mbak.
Kantor Pos menargetkan penyaluran BLT BBM rampung pada pekan depan. Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya.